Selamat siang, Anda menyaksikan Go Mudik, saya Anissa Pagih dan berikut kami sampaikan informasi mudik untuk Anda.
2 hari setelah Lebaran, arus balik diprediksi akan mulai terlihat jelang sore hari nanti.
Berbagai rekayasa lalu lintas juga mulai diberlakukan untuk mengantisipasi penumpukan kendaraan arah Jakarta.
Dan saat ini arus lalu lintas di kawasan Pejagan masih terpantau ramai lancar.
Namun dominasi kendaraan yang mengarah ke Jakarta sudah mulai tampak.
Penetapan jalur satu arah ke arah Jakarta pun diberlakukan di beberapa jalur titik Pantura.
Dan kini sudah ada koresponden CNN Indonesia Katrina Inandia di kawasan Pejagan, Jawa Tengah.
Katrina, selamat siang. Bagaimana arus lalu lintas siang ini di sana?
Selamat siang Anissa, saat ini arus balik dari arah Jawa Tengah menuju Jakarta sudah mulai ramai.
Bisa dilihat di belakang saya saat ini arus kendaraan dari Jawa Tengah menuju Jakarta sudah mulai ramai.
Dan di belakang saya ini ada jalur alternatif yang digunakan oleh para pemudik dari daerah selatan untuk kembali ke Jakarta.
Dan saat ini dibuka satu arah hanya untuk ke daerah Jakarta saja.
Rekayasa seperti ini memang sudah diberlakukan bahkan sejak kemarin sore dan rencananya akan diberlakukan untuk seterusnya.
Bahwa kemungkinan besar arus balik akan semakin ramai mulai dari sore hari nanti.
Dan salah satu contohnya rekayasa lain yang akan dilakukan adalah pada antisipasi yang dilakukan di Gardu Tol Palimanan.
Sejak pagi tadi, Anissa, gardu tol Palimanan sudah dibuka sebanyak 16 gerbang tol untuk arah ke Jakarta.
Sementara untuk arah dari Jakarta hanya 10 gerbang tol yang dibuka.
Hal ini dilakukan untuk antisipasi karena diperkirakan mulai sore nanti akan mulai ada kepadatan.
Lalu ada hal yang menarik lagi bahwa ada.
Kebijakan yang mengatakan bahwa nanti bila ada penumpukan kendaraan hingga lebih dari 5 km.
Rencananya gardu tol akan dibebas biayakan.
Artinya para pemudik atau yang ingin kembali ke Jakarta tidak perlu membayar biaya tol bila kemacetan atau antrian sudah mencapai panjang 5 km.
Dan selain itu juga hingga saat ini dari Korps Lalu Lintas Mabes Polri juga masih terus melakukan upaya antisipasi.
Dengan meletakkan beberapa petugas-petugas di sepanjang jalur yang diperkirakan.
Akan.
Menjadi simpul-simpul kemacetan hingga setidaknya pada akhir minggu ini.
Karena diperkirakan puncak arus balik nantinya akan terjadi pada akhir minggu ini.
Ya, Katrina, bagaimana dengan hambatan-hambatan lain seperti misalnya ada perbaikan jalan atau juga ada kerusakan-kerusakan jalan yang harus diantisipasi oleh para pemudik di sana di Pejagan, Jawa Tengah?
Ya, menurut informasi yang kami dapatkan memang ada sedikit kerusakan jalan pada kilometer 103 di tol.
Namun hingga saat ini belum ada kemacetan yang berarti.
Tadi memang ada sedikit antrian sekitar 100.
Namun karena sudah mulai diperbaiki dan ada petugas di sana.
Lalu lintas sudah kondusif dan bisa lancar walaupun sedikit tersendat.
Dan bagi Anda yang berencana untuk kembali ke Jakarta,
Dihimbau untuk tetap berhati-hati dan juga menjaga kesehatan.
Karena kemungkinan besar akan terjadi kemacetan mulai dari sore nanti hingga puncak arus balik nanti.
Jadi pastikan untuk selalu menyiapkan diri Anda untuk perjalanan yang cukup panjang.
Baik, terima kasih Katrina Inandia melaporkan langsung dari Pejagan, Jawa Tengah dan selamat kembali bertugas.
Bagi Anda yang berencana akan menempuh perjalanan mudik ke daerah
Anda dapat memanfaatkan aplikasi GoMudik.
Aplikasi ini telah kami siapkan untuk kenyamanan Anda bermudik.
Aplikasi GoMudik ini dapat Anda akses melalui Google Play Store untuk Anda para pengguna smartphone Android.
Selain dapat mengakses informasi lalu lintas secara langsung dengan puluhan gambar CCTV dari berbagai pintu tol.
Anda juga dapat mengakses informasi jalur alternatif yang dapat mempercepat waktu perjalanan Anda.
Sekian informasi terkini.
Gomudik 2016 CNN Indonesia. Ikuti update situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Gomudik CNN Indonesia 1 jam mendatang.
Dan jika Anda ingin update informasi seputar mudik, jangan lupa untuk unduh aplikasi GoMudik di Play Store.